Sistem zonasi penerimaan peserta didik baru 2019 menuai kontroversi.
Sejumlah wali murid menuntut Menteri Pendidikan dan Kebudayaan mundur.
Dan menggugat sejumlah pasal dalam Permendikbud tentang penerimaan peserta didik baru.
Kontroversi mengenai sistem zonasi penerimaan peserta didik baru atau PPDB 2019 terjadi di sejumlah daerah.
Di Surabaya, sejumlah wali murid meneriakan penolakan terhadap sistem zonasi dan menuntut Menteri Pendidikan mundur.
Selain itu, tak sedikit wali murid yang menempuh jalur hukum.
Sejak awal Mei lalu, judicial review telah diajukan kepada Mahkamah Agung.
Kuasa hukum penggugat M. Soleh menyatakan judicial review diajukan untuk menggugat beberapa pasal dalam Permendikbud nomor 51 tahun 2018 tentang PPDB.
Beberapa pasal, pasal 16, 20, 25, 27, 29 itu yang kita gugat.
Harapannya begini, bahwa logika berpikir di dalam Permendikbud ini udah salah.
Zonasi tentu mestinya tidak perlu diterapkan.
Kalau memang pengen ada pemerataan kualitas pendidikan, tidak perlu ada yang namanya sekolah kawasan.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy menyebut telah merevisi salah satu poin krusial.
Pelonggaran kuota jalur prestasi ini berlaku di beberapa daerah seperti Jawa Timur,
Tetapi tidak diterapkan di daerah yang tidak memiliki masalah.
Evaluasi yang dimaksud, sebetulnya yang dimaksud Bapak Presiden ya diminta untuk ditinjau bagian-bagian mana yang masih belum ada kesepakatan.
Atau dalam tanda petik kontroversi.
Beliau berpesan supaya diperlonggar lah gitu.
Dan karena itu sekarang kita perlonggar menjadi dalam bentuk interval, yaitu antara 5 sampai 15.

sementara itu komisi sepuluh dpr akan membahas persoalan penyelenggaraan
Tentang penerimaan siswa baru yang menimbulkan kekisruhan di beberapa daerah dalam rapat kerja yang akan digelar Senin pekan depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, sistem zonasi yang dibuat pemerintah dalam penerimaan peserta didik baru tahun ini menuai polemik dan juga kritik terutama dari orang tua murid.
Meskipun banyak keluhan, tetapi Mendikbud Muhadjir Effendy tetap menjalankan kebijakan ini.
Nah, pertanyaannya adalah apa sebetulnya yang ingin diinginkan oleh pemerintah?
Pemerintah dengan menerapkan sistem zonasi, mengapa yang terjadi di lapangan justru mendapat banyak penolakan terutama dari para orang tua murid.
Kita akan diskusikan malam hari ini.
Di studio sudah ada Ibu Retno Listyarti, Komisioner KPAI Bidang Pendidikan.
selamat malam ibu retno
Apa kabar, Bu? Sehat?
Dan saya juga akan sapa lewat sambungan telepon di luar studio.
Ada Pak Suparto, staf khusus Mendikbud Bidang Komunikasi Publik dan Kerjasama Luar Negeri.
Pak Suparto, selamat malam.
Apa kabar Pak Suparto?
Ya, alhamdulillah sehat.
Dan saya juga akan sapa narasumber lainnya, Pak Jospan Agus, Ketua Komunitas Orang Tua Peduli Pendidikan Anak.
Pak Jospan, selamat malam.
Selamat malam Pak Renhat.
Ya, baik. Terima kasih Pak Jospan.
Nanti saya akan ke Anda juga untuk bertanya soal kebijakan sistem zonasi ini.
Saya juga nanti akan ke Bu Retno, tapi saya ingin ke Pak Suparto terlebih dahulu.
Pak Suparto, jadi bagaimana?
Dari Kemendikbud setelah kemudian banyak polemik di lapangan, ada beragam penolakan dari orang tua murid.
Bentuknya macam-macam, sampai ada yang menangis, marah, ada yang meminta Pak Mendikbud bahkan untuk mundur dan lain sebagainya.
Ada evaluasi, Pak?
Iya, ya, terima kasih, Mas.
Jadi begini, jadi di dalam beberapa hari ini kita dari Kemendikbud sudah bisa mengidentifikasi turbulensi zonasi.
Ada paling tidak dua turbulensi menarik di dalam soal zonasi ini.
Yang pertama adalah bahwa kita melihat masyarakat kita masih mengidolakan, masih berada dalam pikiran adanya sekolah favorit.
Masih terpetakan, tidak terkotakkan dengan adanya kastanisasi sekolah.
Jadi mereka beranggapan kalau anaknya tidak di sekolah favorit maka masa depannya menjadi beda.
Ya, itu yang turbulensi yang disebut dengan turbulensi pertama itu.
Yang kedua, ramainya soal Kemendikbud soal donasi ini adalah.
Tidak terlepas dari persiapan implementasi di daerah.
Jadi Kemendikbud sebetulnya sudah mengeluarkan Permendikbud nomor 51 tahun 2018 itu pada bulan Desember.
Oke, jadi di daerahnya belum siap atau bagaimana Pak Subarto?
Secara umum ada yang belum siap. Kalau yang sudah siap, insya nggak ada masalah.
Belum siapnya itu begini, Mas.
Di dalam Permendikbud itu mensyaratkan daerah membuat juknis pelaksanaan PPDB dan juga zonasinya.
Nah, rupanya itu yang banyak terkendala di daerah-daerah itu.
Daerah tidak melaksanakan apa namanya zona juknis itu secepat mungkin.
Padahal di dalam Permendikbud itu disyaratkan paling lambat satu bulan sebelum pendaftaran.
Sudah selesai itu.
Nah, di daerah-daerah itu ketika kita mengevaluasi bulan Juni itu masih banyak daerah, beberapa daerah.
Kalau provinsi ada sekitar provinsi di Jawa itu banyak yang belum siap tentang juknis dan zonasinya.
Baik, Pak Suparto, artinya apakah mengakui bahwa kurang sosialisasi atau kurang siap sebetulnya ketika ada kebijakan soal sistem zonasi ini diterapkan?
Di daerah-daerah tertentu yang memang.
Timbul tadi turbulensi itu, memang kelihatan ketidaksiapan itu, kurangnya sosialisasi kepada masyarakat.
Kan begini, Mas.
Mestinya dengan sistem zonasi itu, dengan Permendikbud 51 tahun 2018 itu,
Daerah sebelum pendaftaran, daerah-daerah itu sudah memetakan.
Anak-anak yang potensial akan sekolah misalnya kalau itu.
SMP ya, daerah-daerah itu yang lulusan SD itu ada berapa, itu kan bisa dipetakan melalui NIK.
Nah, kemudian setelah dipetakan, disosialisasikan kepada masyarakat.
Nah, rupanya itu yang terlewatkan dilakukan.
Jadi PPDB itu mensyaratkan sekolah proaktif melakukan pendaftaran dulu, baru kemudian disosialisasikan kepada masyarakat.
Bukan masyarakat yang
Sebelum saya ke Pak Jospan, saya akan ke Bu Retno dulu.
Bu Retno, apa titik permasalahan yang menurut Anda dari sistem zonasi ini?
Sehingga kemudian di lapangan kok begitu ramai, begitu banyak penolakan.
Bahkan banyak yang tidak mau mengikuti sistem ini sebetulnya.
Ya, kalau dari 19 pengaduan sih yang masuk ke KPAI, karena kami membuka posko pengaduan.
Dan juga kami membentuk tim ya, tim pengawasan kebetulan ke beberapa sekolah di beberapa wilayah kota kabupaten.
Itu memang menunjukkan satu adalah sosialisasi tadi.
Jadi Permendikbud ini sendiri sebenarnya juga belum dipahami oleh di daerah.
Jadi kan seharusnya ketika ini lahir, Permendikbud ini lahir.
Harusnya memang Kemdikbud memanggil seluruh kepala dinas pendidikan di seluruh wilayah.
Bukan perwakilan, tapi mestinya seluruhnya.
nah artinya secara bertahap kemudian kalau itu ada lima ratus sekian ya dibagi berapa untuk diberikan sosialisasi
yang kedua dibagi berapa
Ya dibagi berapa?
yang kedua dibagi berapa
yang kedua dibagi berapa
yang kedua dibagi berapa
yang kedua dibagi berapa
Dipastikan sebenarnya bahwa itu mereka melakukan tugasnya tadi.
Mulai dari pemetaan dan bikin juknis.
Karena yang mengerti daerah itu emang daerah tadi.
Jadi Permendikbud ini sebenarnya tidak kaku.
Dia menyerahkan kepada daerah.
Nah, ketika daerah tidak siap, memang ini kemudian menjadi problem.
Jadi kan harusnya.
Implementasinya ya, implementasi di
Kalau Kemdikbud melakukan sosialisasi kepada kepala dinas.
Kepala dinas kan harus ke kepala-kepala sekolah.
Kepala-kepala sekolah bisa kepada murid dan orang tua.
Nah, ini kan sebenarnya jaringan atau garis yang gampang ditempuh.
Artinya apakah waktunya terlalu mepet atau sebetulnya belum siap tahun ini diberlakukan atau bagaimana?
Ya, sebenarnya tadi betul bahwa Permendikbud ini lahir tahun 2018.
Problemnya tadi pada sosialisasi dan pemahaman terkait dengan Permendikbud ini.
Berikutnya pemahaman untuk juknisnya juga tidak dipahami oleh masyarakat.
Jadi memang missnya kuat banget gitu ketika sosialisasi ini bermasalah.
Oke, sosialisasi juga masalahnya.
Saya tanyakan ke Pak Jospan kalau begitu.
Halo, selamat malam.
Pak Josman tadi sudah mendengar ya, ada dua narasumber yang lain.
Dari perspektif orang tua murid mungkin.
Apa cerita Anda di lapangan dan mengapa kemudian banyak orang tua murid merasa dirugikan dengan sistem zonasi ini?
Atau mungkin menjadi lebih sulit untuk anak anak sekolah di tempat yang mereka inginkan?
Soalnya dari kita itu untuk per Desember itu.